Revitalisasi Sungai Citarum melalui program Citarum Harum terus dilakukan.
Tidak hanya melalui penindakan hukum terhadap pencemar Sungai Citarum,
Sosialisasi Citarum Harum juga dilakukan dengan cara santai.
Seperti kegiatan memancing di Sungai Citarum.
Komando Daerah Militer 3 Siliwangi mengadakan kontes memancing.
Yang diselenggarakan di aliran Sungai Citarum sepanjang 7 km.
Mulai dari Kecamatan Cilampeni sampai Desa Pangauban, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Lokasi ini sengaja dipilih karena dulunya di sepanjang aliran sungai.
Dipenuhi oleh tumpukan sampah.
Namun saat ini sudah bersih dan bisa dinikmati sebagai tempat memancing untuk masyarakat.
Sebanyak 20 ton ikan berbagai jenis seperti ikan patin, nila, dan lele.
Juga disebar di sepanjang aliran sungai yang menjadi wilayah kontes memancing.
Untuk memudahkan peserta.
Acara ini dilakukan sebagai bentuk ajakan.
Kepada masyarakat agar turut menjaga kebersihan.

Kita tahu 3 bulan yang lalu bagaimana kondisi Citarum yang sudah sangat luar biasa.
Sampah dan dicap sebagai sungai terjorok, terkotor di dunia.
Pada hari ini kita buktikan kepada dunia, kita mampu dengan waktu yang sangat singkat.
Kita bekerja sama TNI dengan rakyat bersama-sama saling membaur.
Untuk membersihkan Citarum terbukti bisa.
Dengan kemauan dan kerja keras.
Kita bersama, hari ini kita tunjukkan Sungai Citarum layak untuk kita pancing kembali.
Kontes memancing bertajuk Gebyar Mancing Mania ini berhasil memecahkan rekor muri.
Sebagai kontes memancing dengan peserta terbanyak dengan total peserta mencapai 72.439 peserta.
Dengan total hadiah mencapai 200 juta rupiah dan beragam door prize seperti hadiah satu ekor sapi.
Tak heran banyak peserta yang rela datang dari luar kota untuk mengikuti kontes ini.
Dari Tanjung Sari.
Tanggapannya ada lomba ini gimana, Bu?
Ya senang aja gitu, hiburan.
Lagian perlu untuk Lebaran mudah-mudahan gitu.
Berapa lama dari jam berapa di sini?
Dapat ikan belum?
Belum sama sekali, baru punya tempat.
Ya bagus sih buat hiburan masyarakat juga gitu kan.
Terus di sisi lainnya ya buat ngebersihin sungai juga gitu kan.
udah dapet ikan belum
udah dapet ikan
Dari tadi ya ngebersihin sampah aja lah gitu.
Sampah berarti ya?
Berdasarkan data dari Polda Jawa Barat,
Sejak dikeluarkan Peraturan Presiden Nomor 15 Tahun 2018.
Tentang percepatan pengendalian pencemaran dan kerusakan daerah aliran Sungai Citarum.
Saat ini sudah ada 69 kasus pencemaran Sungai Citarum yang ditangani Polda Jabar.
Franky Wijaya, Kabupaten Bandung.